Pengembangan kasus dugaan pembobolan kartu kredit.
Kepolisian Polda Jatim memeriksa dua artis ibu kota.
Tias Mirasih dan Gisela Anastasia.
Datang sekitar pukul 9.30 Jumat pagi,
Artis Tyas Mirasih didampingi kuasa hukum.
Memasuki gedung Direktorat Kriminal Khusus Polda Jatim.
Kedatangan Tyas untuk diperiksa sebagai saksi.
Terkait kasus pembobolan kartu kredit.
Dengan kapasitas sebagai penerima endorse.
Menit kemudian artis Gisella Anastasia.
Datang hanya dengan didampingi manajer.
Saat mengisi daftar hadir.
Ia mengaku akan siap berbicara pada media usai pemeriksaan.
Gisela juga diperiksa sebagai saksi.
Dengan kapasitas sebagai penerima endorse produk travel.
Dari keempat tersangka, Sergio Condro,
Muhammad Farhan, Emiliana Kurniawan, dan Mira Deli.